Gimana nih? Aku larang Nino untuk masuk, tapi dia datang sama Elsa.
Mama sebenarnya nggak mau kok sampai Nino ke sini, apalagi sama Elsa.
Gak apa-apa, Ma, bukan salah mama. Udah, suruh masuk aja.
Baik, Bu Andin.
Mau ke mana? Mau turun?
Sambil gendong, sambil gendong nggak? Ayo, ayo. Nggak apa-apa, turun aja dulu.
Kamu harus bangun, Kat.
Apa pun yang akan kamu lakukan nantinya.
Saya akan terus dukung kamu, Kat.
Terus dukung kamu.
Kamu wanita terhebat.
Yang pernah saya temui, Kat.
Dan saya gak akan lepasin kamu lagi.
Berarti deal ya. Kita akad gak usah pakai makeup artist.
Ya kalau saya sih seneng-seneng aja.
Tapi budget makeup artisnya buat aku ya.
Oh, ternyata masih ada harus disediain.
Aku kira udah gak ada aja gitu.
Ya enggak lah, kamu gak mau rugi banget sih.
Eh, itu pipi kamu kenapa sih?
Kayak ada.
Enggak.
Kamu juga harus.
Gak mau, gak mau.
Gak mau, ini udah pakai makeup loh.
Mengulang saat indah bersama kamu.
Kita ulang semua lagi ya.
Kita mulai lagi dari awal.
Kita melangkah jauh lagi.
Dan kita terus bersama.
Nah, sebetulnya kita nggak perlu ke rumah sakit.
aku cuma kecapean aja
kita harus ke rumah sakit
Kita harus ke rumah sakit ya.
Lebih baik dicek.
Daripada nanti kamu kenapa-kenapa.
Aku dari tadi khawatir sekali loh lihat kamu.
Tapi nanti habis dari rumah sakit.
Ada yang harus aku bicarain sama kamu ya.
Tunggu dulu dong.
Aku yang nyetir.
Enggak. Kamu itu lagi emosi, terus kamu harus bawa mobil.
Apa sih? Mau mulai larang-larang aku?
Nggak boleh ini, nggak boleh itu gitu.
Kamu gak percaya sama aku?
Tolong kamu marahnya kontrol dan jangan keterlaluan.
Niat aku itu baik.
Kamu bilang aku keterlaluan.
No, aku itu gak rela mama kamu nginep di rumahnya Mbak Andin.
Mama kamu tuh gimana sih? Dengan dia seperti ini nyakitin aku, No.
Aku kehilangan anak aku.
Dan sekarang mama kamu mau gantiin Keisha dengan cucu yang lain.
Reina dan Askara.
Keisha itu gak akan terganti, No.
Mama tuh gak ada niatan seperti itu sama sekali.
Kamu aja terlalu overthinking.
Kamu mikir gak?
Bukan hanya kamu yang kehilangan.
Mama juga kehilangan.
Dua orang sekaligus loh.
Keisha udah dirawat sama dia.
Udahlah, Sa.
Ini cuma bagian dari mama ingin nyembuhin sakit hatinya.
Makanya main ke tempatnya Andin.
Terus no, belain mama.
Belain Mbak Andin.
Gak ada yang peduli sama aku.
Ayo jemput mama.
Apa yang membuat Ibu Elsa ingin sekali untuk saya menjadi pengacaranya beliau?
Apa yang diributkan sama Ibu Elsa dan Pak Nino ya?
Apa yang sebenarnya lagi direncanakan sama Ibu Elsa ya?
Wah, Naila nyaman banget ya sama Bu Michi.
Baru diajak main sebentar aja udah langsung tidur.
Itu kalau di rumah sakit juga kayak gitu.
Maunya sama saya terus.
Eh sayang, tidurnya nyenyak.
Capek kayaknya dia habis main.
Ibu mau tanya, apa kalian sudah punya anak?
Kalau menurut ibu sih, kenapa Naila nggak diadopsi aja?
Kalian udah nyaman kok sama Naila.
Begitu juga Naila, sudah nyaman sama ibu sama bapak.
Gini, Bu, kita belum berencana untuk adopsi anak.
Yaudah Bu, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Ya, sama-sama Bu Michi, Pak Angga. Terima kasih atas barang bawaannya semuanya.
Ini suami saya.
Saya mau tolong dicek. Jadi suami saya ini ada riwayat jantung.
Tapi saya lihat suami saya tuh terlihat lelah. Saya khawatir sekali. Bisa kan dicek aja?
Biar kami periksa, tapi Ibu tunggu dulu di luar.
Bukain gerbangnya dong. Saya mau jemput ibu mertua saya.
Mohon maaf mbak, ini kan rumah Bu Andin.
Jadi yang berhak menentukan Mbak Elsa dan juga Pak Nino masuk hanya Bu Andin.
Betul kata Boim. Kalau begitu Mbak Elsa sabar sebentar. Saya mau bilangin Bu Andin. Permisi.
Apaan sih pakai izin-izin segala?
Gaya baru. Sini, sini, sini, sini sama Miss Kiki yuk.
eh nggak boleh gitu ya
Assalamualaikum Bu Andin.
Di depan ada Mbak Elsa dan Pak Nino.
Gimana nih? Aku larang Nino untuk masuk, tapi dia datang sama Elsa.
Din, aduh, Mama minta maaf ya. Mama sebenarnya nggak mau kok sampai Nino ke sini, apalagi sama Elsa.
Gak apa-apa, Ma, bukan salah Mama. Udah, suruh masuk aja.
Baik, Bu Andin.
Ya, mau ke mana? Mau turun? Mau turun?
Gak apa-apa, turun aja dulu.
Sekarang nggak boleh kayak gitu, nak. Mau ke mana?
Cepet dong, lama banget sih.
Mau turun kali, mau turun.

Sini, sini. Ngantuk, ngantuk, ngantuk.
Aku pengen ngobrol sama lo.
Ada apa ini, Din?
Gak tau, Ma.
Udah ngobrol di ruangan saya.
Sayang di sini ya.
Sini.